Karena itu, aku terpaksa melawan.
Lalu bagaimana dengan putra putrimu?
Putraku Kian Santang.
Dia hilang ingatan, Syekh.
Sekarang dia sedang berada di Banyuning.
Sedangkan putraku Walangsungsang.
Dan putriku Rara Santang sedang menyusulnya ke sana.
Bagaimana kalau Gusti Ratu untuk sementara waktu?
Kita akan berperang.
Berperanglah dengan gagah dan berani.
Bersikaplah sebagai kesatria.
Adalah prajurit kebanggaan Sukamana.
Oleh karena itu,
Kita pasti akan menang.
Hidup Raden Atang.

Kau
Rupanya hanya segitu kemampuanmu.
Rai Kentering Manik ingin turut bermain pula rupanya.
Ibunda Subang Larang.
Kau menyerang ibundaku.
Yang sedang tidak bersiaga.
Ibundamu yang ingin menyerangku dari belakang.
Kau bilang itu yang tidak bersiaga.
Tangkap Ibunda Subang Larang.
Bukankah kau sendiri yang bilang?
Bahwa tidak boleh ada yang memisahkan pertarungan kita.
Tangkap Ibunda Subang Larang.
Akan menghukum kalian semua.

mereka tidak bisa berhukum kalian semua
Kita tidak boleh menyakiti mereka.
Mereka prajurit tidak bersalah.
Mereka hanya mengikuti perintah rajanya.
Lebih baik kita pergi dari sini.
Mereka berhasil meloloskan diri.
Pajajaran.
Seharusnya menjadi hak ayahanda.
Siliwangi bisa bertahta di Pajajaran.
Karena dia merebutnya dari ayahanda.
Ayahandalah yang berhak bertahta.
Rai Kian Santang malah menyerang Ayahanda Prabu.
Karena ingatan yang hilang dan juga tidak mengenali ayahanda.
Kau benar. Ini akan sangat berbahaya.
Lebih baik sekarang kita menyusul ayahanda.
Astagfirullahaladzim, suara apa itu?
Kenapa kalian tidak mencemaskan keselamatan diri kalian saja?
Karena kalian baru saja bertemu dengan malaikat penyabut nyawa kalian.
Wah, cilaka ini mah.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
Terima kasih banyak, Syekh.
Sebenarnya, apa yang terjadi?
Aku berkelahi dengan Rai Kentring Manik dan Nanda Prabu Surawisesa.
Sangat marah melihatnya, Syekh.
Tapi apa yang mereka lakukan padaku selama ini sungguh sangat keterlaluan, Syekh.
Oleh karena itu, aku terpaksa melawan.
Dengan putra putrimu.
Putraku Kian Santang.
Sekarang dia sedang berada di Banyuning.
Sedangkan putraku Walangsungsang.
Dan putriku Rara Santang sedang menyusulnya ke sana.
Bagaimana kalau Gusti Ratu untuk sementara waktu tinggal di padepokan ini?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
Baiklah, Syekh. Terima kasih banyak.
Kurang ajar. Aku tidak bisa menerima penghinaan ini.
Prajurit, cari mereka dan bawa mereka ke hadapanku.
Tidak berguna kalian semua. Kidomas.
Dari mana saja kau? Dasar murid kurang.
Sudah katakan, jangan kau.

Aku